Seorang wanita muda disekap selama 15 tahun di dalam gua sejak 2007.
Oleh seorang dukun kampung di Bajugan, Toli-Toli, Sulawesi Tengah.
Wanita muda yang disekap sejak usia 13 tahun ini.
Dieksploitasi secara seksual oleh sang dukun.
Di Gua Batu ini, seorang wanita muda disekap oleh seorang dukun kampung selama 15 tahun.
Disekap sejak usia 13 tahun pada 2003.
Wanita muda tersebut mengalami eksploitasi seksual oleh sang dukun bernama Jago.
Gua ini berada di lahan perkebunan milik warga di Desa Bajugan, Kabupaten Toli-Toli, Sulawesi Tengah.
Anehnya, selama 15 tahun disekap, tidak ada warga yang mengetahui keberadaan wanita tersebut.
Pada malam hari, ia diajak ke gubuk kecil di belakang rumah Dukun Jago.
Wanita tersebut ditemukan pada Minggu 5 Agustus lalu.
Saat ini ia dirawat di Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Pemerintah Kabupaten Toli Toli, Sulawesi Tengah.
Selain didampingi polisi wanita, ia juga didampingi psikiater.
Kondisinya kini berangsur membaik. Ia mulai lancar bicara.
Sang ayah, Makmun Imin, sudah menghabiskan seluruh waktu dan harta.
Untuk mencari anak bungsunya yang dilaporkan hilang pada 2003 silam.
Ia bahkan menjual kebunnya untuk membiayai pencarian anaknya yang saat itu tak kunjung ia temui.
Ironisnya, anak keduanya Devi yang menikah dengan Unding.
Anak lelaki dari Dukun Jago.
Mengetahui adiknya dalam kekuasaan dan pengaruh dukun jago.
Namun ia takut menceritakan hal itu karena mengaku selalu diancam.
Baik oleh dukun jago maupun anaknya yang juga suami Devi.
Kini, Dukun Jago berada di rumah tahanan kepolisian Resort Toli Toli.
Ia mengelak dituduh menyembunyikan korban.
Undang-Undang Perlindungan Anak siap menjerat dukun jago.
Jika terbukti bersalah, hukuman penjara 15 tahun sudah menanti.
Jafar Gebua, Toli Toli.